Saudara, undian babak perempat final nomor ganda campuran sudah dilakukan.
Ada 8 pasangan dari 4 grup akan saling bertemu.
Pada undian tersebut, dua pasangan Indonesia, Tontowi Ahmad, Liliana Natsir, dan Praveen Jordan Debbie Susanto akan saling bertemu.
Hasil tersebut memastikan Indonesia akan mendapat satu tempat di semifinal.
Sementara itu peraih medali emas 4 tahun lalu Zhang Nan Zhao Yunlei akan bertemu dengan pasangan Jepang Kenta Kazano Ayane Kurihara.
Pasangan Tiongkok lainnya, Su Chen Ma Jin akan bertemu dengan pasangan terbaik Korea Selatan, Ko Sung Hyun, Kim Hana.
Dan pasangan Malaysia, Peng Sonchan, Liu Yinggo akan bertemu dengan pasangan Polandia, Robert Nadiza Ziba.